Setelah ramai diperbincangkan di media sosial, Dina Octavia, seorang ibu tunggal yang berjuang sendiri merawat putranya.
Muhammad Pandu Firmansyah yang diketahui mengidap hidrosefalus hingga mengalami kerusakan pada bagian wajahnya.
Akhirnya mendapat perhatian dari pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Dari rumah petak yang tidak layak huni dipindahkan ke Rusun Gunung Sari.
Seperti apa kondisinya terkini? Kita cari tahu.
Perjuangan Dina belum berakhir.
Meski telah tinggal di rumah susun dengan kondisi yang lebih baik dari rumah tinggal sebelumnya,
Dina masih harus menghadapi kenyataan bahwa putranya tak hanya mengidap hidrosefalus.
Tapi juga mengalami kelainan pada bagian wajah.
Sebelumnya, operasi pengurangan cairan pada bagian kepala sudah dijalani Pandu.
Bayi 5 bulan ini pun masih menunggu jadwal operasi lanjutan yang akan dijalani pada Januari mendatang.
Linda menyatakan kondisi putra pertamanya tersebut sudah diketahui.
Sejak di dalam kandungan.
Namun, dokter menerangkan penanganan baru bisa dilakukan saat bayi sudah dilahirkan.
Terutama dari dukungan keluarga sih, Mbak.
Karena ya bagaimanapun juga seorang ibu nggak mungkin lah mau anaknya sakit ataupun kondisinya seperti ini.
Itu lebih baik ibunya lah yang merasakan gitu loh, Mbak.
Nggak tega liatnya.
Dari 1.000 kelahiran di Indonesia, kasus hidrosefalus mencapai 5-10 kasus.
Wihasto Suryaning Tias, dokter bedah syaraf anak yang menangani kasus Pandu menyebutkan,
Kasus Pandu masuk dalam kategori luar biasa yang angka kasusnya sangat jarang terjadi.
Jadi Pandu ini mempunyai kelainan yang kompleks.
Disebut sebagai ADAM, ADAM kompleks.
Atau disebut sebagai amniotic deformity, kemudian mutation and adhesion.
Ini adalah kelainan yang langka, sangat langka.
Tentu ada setahun sekali.
Meliputi kelainan wajah, kemudian kelainan tulang kepala, kemudian juga kelainan pada struktur otaknya juga.
Beliau juga mengalami hidrosefalus.
Wihasto menambahkan, penyebabnya bisa karena kelainan bawaan atau akibat yang didapat setelah lahir.
Penyebab hidrosefalus itu ada dua macam.
Yang satu adalah yang karena kelainan pada saat pembentukan di janin disebut sebagai
Hidrosefalus kongenital atau cacat bawaan.
Jadi memang ada yang tidak terbentuk di dalam saluran cairan otaknya.
Ada yang karena didapat.
Jadi awalnya dia lahir normal.
Mungkin sampai usia berapa bulan, berapa tahun dia normal.
Tapi kemudian karena muncul misal kecelakaan, trauma, ada perdarahan di otak ya.
Atau karena lahir prematur.
Misalnya karena forcep, karena perlakuan.
Nah, kadang-kadang tumor itu tumbuh saat dia usia 7 tahun, 10 tahun.
Atau karena infeksi.
Infeksi misalnya dia karena meningitis.
Itu bisa menyebabkan hidrosefalus yang disebut sebagai hidrosefalus yang didapat.
Meski peluang kesembuhan pasien hidrosefalus sangat kecil.
Dengan penanganan yang tepat, hidrosefalus dapat dikendalikan dengan pembentukan saluran baru pada jaringan yang tersumbat.
Melalui operasi oleh tim dokter berpengalaman.
Eka Rima, Gancar.
Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.
Dina Octavia, ibu dari bayi yang menderita sakit hidrosefalus di Surabaya ini menyita perhatian publik ya dalam beberapa hari ini.
Ya, dan saat ini kami sudah terhubung dengan Dina Oktavia di Surabaya, Jawa Timur.
Good morning, Mbak Dina, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Dan sebelumnya kami ikut prihatin dan juga tentunya berharap untuk kesembuhan dari putra Mbak Dina, Muhammad Pandu Firmansyah.
Bisa diceritakan kondisi dari Pandu saat ini seperti apa?
Iya, Mbak Anissa, untuk kondisi anak saya sekarang ini jauh lebih baik dibanding sebelumnya.
Karena memang sudah dilakukan operasi satu minggu kemarin di rumah sakit.
Untuk pemasangan selang VP shunt itu di kepalanya agar cairan di otaknya agak sedikit berkurang begitu, Mbak Anissa.
Lalu sejauh ini menurut dokter sendiri apa Mbak setelah menjalani proses penyedotan cairan yang ada di kepala begitu?
Untuk penyedotan cairan di kepala itu kan nantinya dialirkan sampai tembus ke perut, lalu keluarnya bisa menjadi kencingnya Pandu.
Dan untuk perencanaan dokter 1 atau 2 bulan lagi akan dilakukan.
Dilakukan operasi tahap selanjutnya untuk di bagian tubuh Pandu lain yang tidak terbentuk sempurna begitu, Mas.
Mbak Dina, namun seperti apa penanganan atau perawatan Pandu selama ini?
Boleh diceritakan Pandu sudah berumur 5 bulan begitu ya Mbak Dina.
Bagaimana penanganan ataupun perawatan Pandu yang Mbak Dina lakukan di rumah?

Yang saya lakukan di rumah ya untuk menjaga kondisi Pandu supaya tetap stabil.
Agar nanti waktu operasi selanjutnya bisa mudah gitu Mbak, tanpa ada kendala untuk kondisinya sendiri agar berjalan lancar operasinya.
Jadi untuk semua yang perban gitu juga yang ada di mata sebelah kanannya juga saya sudah diajarkan sendiri oleh dokter bedahnya untuk mengganti setiap hari seperti itu, Mbak Anissa.
Lalu untuk cara memberikan, Mbak Dina memberikan susu atau ASI kepada Pandu ini seperti apa, Mbak Dina?
Apakah masih bisa melalui sendok atau bagaimana Mbak Dina memberikan makan kepada Pandu ini?
Iya, waktu awal lahir itu memang Pandu makannya atau meminum susu itu lewat selang waktu itu, Mas.
Tapi lama-kelamaan dia.
Juga pinter gitu loh. Untuk selangnya dia sendiri tiba-tiba yang mencabut itu. Akhirnya.
Saya konsultasi ke dokter bedah waktu itu, dokter bagaimana ini kalau selangnya sudah lepas dari
Mulutnya gitu kan. Gimana kalau dicoba aja dulu, Bu, pakai sendok, minumnya juga nanti dikasih pelan-pelan.
Aja supaya nggak tersedak. Akhirnya sampai sekarang ya minumnya saya pakai sendok gitu, Mas Alfian. Ya.
Mbak Dina dan Pandu juga saat ini ya, dari informasi yang kami dapatkan kan sudah dipindahkan ya ke rumah
Susun Gunung Sari, tempat tinggal yang ini lebih layak daripada sebelumnya. Mungkin bisa diceritakan.
Proses pemindahannya kemarin seperti apa, Mbak Dina? Proses pemindahannya memang sangat cepat ya, Mbak.
Anissa, karena sudah ada gerak cepat dari pemerintah setempat, khususnya Pemprov yang waktu itu langsung.
Datang ke rumah saya dan melihat kondisi langsung.
Anak saya seperti apa. Dan memang dari pengelola Rusun Gunung Sari ini, dari Pemprov, Pak Anang.
Bintoro bilang ke saya kalau memang kondisinya nggak layak, apalagi ditinggali untuk Pandu yang
Kondisinya seperti itu harus cepat-cepat untuk direlokasi ke rusun yang dikelola oleh Pemprov.
Ini Mbak Anissa. Jadi untuk pemindahannya juga sudah dibantu dari pihak pemerintah setempat.
Juga Pemkot, juga semuanya datang untuk membantu.
Proses pemindahan waktu itu. Nah, kisah tentang Mbak Dina dan Pandu ini kan memang akhirnya sempat menjadi
Pembicaraan banyak orang ya, Mbak Dina ya. Bahkan akhirnya bantuan-bantuan termasuk bantuan pemerintah kota dan
Pemprov sendiri kan terus berdatangan kepada Mbak Dina. Apakah selain dari bantuan pemerintah kota dan
Pemprov, ada juga bantuan dari dukungan dari orang orang lain begitu yang mungkin simpati.
Kepada Mbak Dina dan juga Pandu.
Vian begini, jadi kan berita saya memang beberapa hari ini memang sedang dibicarakan banyak.
Orang ya, tapi yang saya sesalkan malah semakin hari bukan fokus ke bagaimana kondisi anak saya.
Lebih mendoakan anak saya, tetapi malah urusan rumah tangga saya yang lebih dibicarakan begitu.
Karena yang saya harapkan sendiri memang doa dari warga Surabaya, khususnya seluruh warga Indonesia untuk mendoakan anak saya.
yang lebih mendoakan takut dengan rumah tangga saya pengingat cukup mahal bagi warga e hingga terus mudah
Kuat. Mbak Dina, mudah-mudahan tentunya Pandu juga ke depannya menjadi anak yang sehat dan kuat.
Seperti ibunya begitu ya, Mbak Dina. Mbak Dina, tapi bagaimana support system keluarga, Mbak Dina? Amin, Mungkin.
Boleh diceritakan tentunya yang membuat Mbak Dina kuat, ada juga dukungan dari keluarga, Mbak?
Iya, dukungan dari keluarga saya memang luar biasa, Mbak, ke saya. Karena dari awal
Pandu lahir, keluarga saya sudah bisa menerima kondisi anak saya, sudah bisa menyayangi anak.
Saya apa adanya, Mbak. Tapi dari pihak keluarga suami saya nggak mengarang cerita gitu loh.
Karena suami saya sendiri yang cerita kalau memang keluarganya malu untuk mengakui anak.
Saya sebagai cucunya gitu, Mbak. Jadi untuk saat ini saya lebih membutuhkan dukungan untuk dan
Lebihnya untuk anak saya gitu, karena memang lebih berat, Mbak, mengurus anak sendirian, apalagi dengan.
Kondisi yang seperti itu, dengan statement dari beberapa orang yang tidak mengerti begitu loh cerita.
Sebenarnya tentang saya, tetapi malah fokus mengurusi rumah tangga saya, bukannya malah mendoakan anak.
Saya begitu, Mbak, karena memang kenyataannya dari keluarga suami nggak pernah menerima kehadiran anak.
Karena malu dengan kondisinya, Mbak. Saya kuat sampai hari ini demi anak saya, Mbak. Karena kalau anak saya kuat, masa
Saya enggak gitu loh, Mbak. Jadi yang lebih mensupport saya saat ini memang dukungan dari keluarga juga.
Saya juga nggak menyangka banyak yang peduli dengan anak saya. Saya mengucapkan banyak terima kasih untuk
Segala bantuan dan doanya selama ini. Itu aja, Mbak. Oke, Mbak Dina, nanti ke depannya seperti apa atau proses-proses
Medis selanjutnya yang akan dialami atau akan dijalani oleh Pandu selain penyedotan cairan yang ada di kepala.
Kemudian membentuk sejumlah operasi untuk pembentukan wajah dan sebagainya.
Apalagi proses yang harus dijalani oleh Pandu sejauh ini, Mbak?
Untuk itu masih panjang, Mas, prosesnya karena memang banyak kekurangan yang ada di bagian tubuhnya Pandu.
Jadi dari tim dokter juga mengusahakan yang terbaik karena ini bukan kasus yang mudah gitu loh, Mas.
Pandu butuh kondisi yang kuat untuk menjalani beberapa operasi yang akan dilaksanakan oleh tim dokter bedahnya gitu.
Baik, terima kasih banyak Mbak Dina sudah bergabung bersama kami di Good Morning.
Tentunya kami sekali lagi selalu mendoakan kesehatan Pandu dan juga kesehatan Mbak Dina sendiri begitu.
Agar nanti Pandu dapat terus tumbuh menjadi anak yang Mbak, terima kasih.
Sehat dan juga kuat.
Iya, yang jelas juga Mbak Dina tetap harus optimis sehingga memberikan semangat juga buat Pandu.
Untuk terus apa namanya dalam kondisi sehat gitu ya.
Karena support dari ibu adalah support yang luar biasa.
Terutama buat buah hati tercinta.
Terima kasih Mbak Dina sudah bergabung bersama Good Morning di kesempatan pagi hari ini.
Terima kasih Mbak Anissa, Mas Alfian.